Kenapa kamu pakai kerudung? Seperti anak perempuan saja. Iya.
Kenapa nggak pakai jilbab aja sekalian? Shh, tenang. Saya itu tuh lagi suruh bapak saya untuk
Rambut dari sinar matahari agar tambah mengkilap. Wah, bagus dong. Nanti.
Apaan sih?
Di mana? Di mana? Di mana kebakaran? Woi, Pak, kebakaran itu tuh nggak ada.
Juragan kecil, ada apa nih? Tolong cukur rambut saya ya. Oh, ya baik.

Seperti telinga keledai.
Jangan berisik.
Ini kenyataan yang seperti saya lihat.
Saya nggak jadi deh. Tadi kan saya udah bilang jangan berisik. Maaf kan, maaf. Payah. Maaf juragan.
Kamu menghina ya? Maaf, juragan kecil, saya bicara apa adanya. Habisnya.
Awas ya kalau kamu sampai bilang ke orang-orang soal telinga aku ini.
Ya udah, ya udah. Kamu lebih
Baik cari tukang cukur yang lain aja.
kamu lebih baik cari tukang cukur yang lain aja ya
semuanya itu tuh sama bu
Bu, mau taruh di mana telinga Midas ini, Bu?
Midas kan malu, Bu.
Sekarang kamu makan aja dulu.
Gak mau.
Ada apa ini juga?
Pokoknya sekarang kalian berdua tuh cari tukang cukur yang paling baik.
Loh, bukannya Mang Komar udah.
Udah diam, diam, diam.
Gak usah pikirin tukang cukur yang bodoh itu.
Baik, baik.
Telinga Midas itu tuh bener-bener berubah jadi telinga keledai, Bu.
Sini, Ibu lihat dulu ya.
Pegang sendiri, Nak.
Telinga Bindas.
Bu. Aduh.
Juga nggak tahu, Nak.
Masa saya harus pakai kerudung terus sih, Bu?
Masa Midas pakai kerudung?
Saja. Iya, kenapa nggak pakai jilbab?
Aja sekalian. Shh, tenang. Saya itu tuh.
Dari sinar matahari. Agar tambah mengkilap.
Tapi sekarang aku pergi dulu ya.
Raksasa, tolong kembalikan telinga saya ke bentuk semula.
Sudah sulit Midas.
Itu akibat perbuatan kamu sendiri.
Makanya jangan suka membantah perintah orang tua.
Aku tobat deh, tapi kembalikan dulu telinga aku.
Rahasianya itu ada pada diri kamu sendiri.
Jadilah anak baik dan jangan membantah perintah orang tua.
Sama teman, Pak.
Midas, kamu jangan terlalu banyak main.
Boleh main, tapi ingat waktu.
Ya elah, Pak.
Kalau itu sih Midas juga tahu, Pak.
Kamu dibilangin sama orang tua malah ngebantah lagi.
Ilyas gak bantah kok, Pak.
Yaudah, yaudah, yaudah.
Mida, sekarang kamu makan dulu.
Setelah itu kamu bantu Bapak di penggilingan padi.
Capek. Ya ampun, Midas.
Kenapa telingaku bisa panjang seperti ini? Apa salahku? Jadilah anak yang baik dan tidak.

Duh, kenapa aku tidak menuruti nasihat bapak dan ibu? Ayo cepetan, mau nyukurin nggak sih, Pak? Ya, sebentar.
Kerudungnya ya.
Kok diam aja sih, Pak? Cepetan, Pak. Kok telinganya... Apa? Maaf, telinganya kayak keledai. Bapak sama aja yang kayak yang lain.
Mana ini? Ke mana, bawa ke mana? Diam! Dasar mulut ember. Salah saya apa? Hah? Karena kamu sudah menghina.
Juragan saya dengan mengatakan telinga majikan saya seperti
Tengah kedai. Ampun.
Ayo ikut masuk dalam. Banyak mulut. Ikat. Ikat. Ampun, Pak. Ampun, ampun.